Boleh sih kalau dikasih pinjem.
Pokoknya itu ceritanya bagus banget.
Kisah percintaannya tuh benar-benar luar biasa.
Jadi untuk hari ini Pak, saya sudah schedulekan sih Pak.
Selamat pagi, Pak Al, selamat pagi, Pak Randy.
Pak Al, ini semua keperluan Bapak untuk liburan hari ini.
Tiket pesawat, sewa villa, dan booking mobil.
Kamu ini sengaja atau memang nggak patuh sama omongan saya?
Saya minta ini dibatalkan semuanya.
Saya nggak jadi liburan.
Iya Pak, saya juga udah mau batalin sesuai perintah Bapak.
Tapi semalam Bu Andin chat saya, Pak.
Bu Andin minta saya untuk jangan membatalkan bookingan liburannya.
Duh.
Sayang banget sih kalau sampai liburannya Pak Al dibatalin gitu aja.
Udah disiapin semuanya, dipilihin yang terbaik, udah dibayar full lagi.
Masa mau dibatalin gitu aja sih?
Mana gak bisa di refund semua lagi.
Chat dari siapa nih?
Kok nomor gak dikenal?
Untuk semua paket liburan yang udah Mbak Feli booking.
Jangan dibatalkan ya, Mbak.
Saya dan Pak Al akan tetap liburan.
Berangkat besok sore.
Berarti Pak Al dan Bu Andin tetap berangkat.
Baik, Bu Andin.
Gak mungkin, Vel.
Andin gak tau nomor kamu.
Boleh saya lihat chat Andin ke kamu?
Saya tuh belum cerita apa pun soal liburan ini ke Andin.
Gimana Andin sampai

bulan gu doubt ihan
kalau sampai presidentnya
pak andin kalau jadi ce carsi
Terus.
sayang saudi semua

bang em paint justin sampe kan ya
Andin lagi seminar.
Saya kira Bu Andin sudah tahu soal liburan ini, Pak.
Kiki udah nyampe kantornya Mas Al ini.
Bawain koper yang isinya baju-bajunya Mas Al sama barang-barangnya Mas Al.
Sesuai list yang dikasih sama Mbak Andin.
Andin yang suruh kamu?
Tadi subuh Mbak Andin masuk ke kamarnya Kiki.
Terus Mbak Andin bilang kalau Mbak Andin sama Mas Al itu mau liburan.
Terus Mbak Andin nyuruh Kiki buat beres-beres barangnya Mas Al pas.
Mas Al udah berangkat ke kantor.
Yaudah, sekarang kamu naik ke ruangan saya.
Gede banget ya kopernya Mas Al.
Untung Kiki wanita super girl jadi kuat bawa ke sini.
Setelah di usia pernikahan 5 bulan.
Lep ke sini ya.
Maaf kalau gede kopernya daripada orangnya, Mbak.
Aduh, udah tahu ini kopernya gede banget.
Promo puncak hari ini.
Nikmati gratis ongkir 0 rupiah.
Shopee Serba Seribu.
Cashback sampai 333.000.
Pa. Nanti aku kangen.
Kamu di rumah.
Nurut sama oma sama Ancus ya.
Jadi mama udah tahu soal ini.
Andin yang rencanain ini semua.
Jadi tadi Andin chat mama.
Katanya dia mau batalin seminarnya.
Dan lebih memilih untuk pergi liburan sama kamu.
Makanya tadi pagi dia berangkat pagi pagi sekali.
Untuk ke kampus cari dosen buat ganti dia seminar.
Jadi nanti sore bisa liburan sama kamu.